Cuma sering kram ini kaki kalau kebanyakan kerja. Oh gitu. Iya.
Balik gedung-gedung tinggi yang memagari pusat kota Jakarta ini.
Sebuah pasar di sudut kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Jadi sandaran hidup bagi para kuli panggul.
Masyarakat menyebut lokasi ini dengan nama Pasar Tasik Cideng.
Ada 800 pedagang yang membuka lapak.
Sementara jumlah kuli panggung di pasar ini mencapai 120 orang.
Jamari salah satunya.
Sejak pagi-pagi buta, pria 48 tahun ini sudah berangkat dari kampungnya di Serang, Banten.
Dari rumah berangkat jam 3.30.
Kalau sampai jam sini jam 5 atau setengah 6.
itu sudah ramai
ya sudah ramai semua
Ya udah rame semua sini. Langsung itu udah langsung dapat.
Boleh panggulin, Bu?
Bu, barangnya boleh panggulin.
Bu, Bu, boleh panggulin?
Jika sedang ramai, Jamhari memang langsung mendapatkan pelanggan begitu tiba di Pasar Cideng.
Namun tidak jarang.
Ia berkeliling menawarkan jasanya ke sejumlah pembeli.
Pasar Cideng ini terdapat dua jenis kuli panggul.
Ada yang bekerja langsung di bawah pemilik lapak.
Ada juga kuli panggul yang bekerja lepas seperti Jamhari.
Pak, mau diangkutin barangnya, Pak?
Buat ke Blok F.
Sekali memanggul, Jamhari sanggup mengangkat barang hingga 60 kg sejauh 500 meter.
Biasanya pembeli minta diantarkan ke lokasi parkir atau blok pasar Tanah Abang lainnya.
Jamhari tidak memungkiri sudah merasakan sakit akibat beratnya beban yang dipanggul setiap hari.
Cuma sering kram ini kaki kalau kebanyakan kerja.
Dalam sehari Jamhari bisa mendapatkan penghasilan paling banyak Rp200.000.
Namun pendapatannya bisa bertambah dua kali lipat saat jelang Lebaran.
Meski hanya dua kali dalam sepekan, Jamhari mengaku tidak banyak memiliki pilihan lain mencari pekerjaan untuk menafkahi istri dan empat anaknya.
Ya paling di rumah enggak.
Nggak ada.
Nggak ada kerjaan.
Iya.
Kalau habis-habis baik duitnya.
Untuk anaknya saya banyak kan, untuk jajan ini.
Tidak hanya bagi seorang kepala keluarga, pekerjaan kuli panggul juga digeluti seorang mahasiswa bernama Baang.
Ya, Baang yang berusia 19 tahun ini menjadi kuli panggul agar mendapat uang untuk membayar uang kuliah.
Mahasiswa semester 3 asal Lebak, Banten ini berharap bisa menyelesaikan kuliah dan nantinya mengangkat derajat keluarga.
Berarti kan Mas mahasiswa nih, Mas.
Berarti biaya kuliah semuanya dari sini?
Iya, saya biaya kuliah semuanya dari sini.
Nggak minder gitu, Mas.
Enggak, soalnya saya mau ngelanjutin kuliah dulu, ngeberesin kuliah dulu.
Pernah diledekin nggak Mas sama teman-teman di kampus?
Nggak pernah saya diledekin mah.
Berbeda dengan Jamhari, Baang merupakan kuli panggul yang bekerja tetap dengan satu pelapak.

Total pegawai Kuli Panggul ada berapa?
kuli panggul dua orang
Itu cara ini sistem penggajiannya gimana?
Gajahnya per itu aja, per karung aja.
Per karungnya 50.000.
Baang sudah menjadi kuli panggul di Pasar Cideng sejak 2012.
Usia muda dan banyak tenaga, dalam sehari Baang sanggup mengangkat 10 bal barang.
Dan memperoleh penghasilan yang cukup untuk membayar kuliah dan membantu orang tuanya.
Sehari bisa dapat berapa, Mas, kalau ngepol?
Ya kalau sekecilnya sih 500 ribu.
Iya, kalau lagi rame nyampe 1 juta lebih.
Pasar Tasik Cideng bukan hanya sebatas tempat jual beli barang.
Tapi juga sandaran hidup bagi seorang kepala keluarga dan seorang pemuda untuk mewujudkan cita-citanya.
Suci Bancin, Probo Kushartoyo, Jakarta.